Masih ingat dengan pemuda asal Pasuruan bernama Polisi?
Kini nasibnya berubah drastis setelah terciduk operasi zebra beberapa minggu lalu.
Usai mendapatkan SIM gratis, polisi kini mendapat pekerjaan baru sebagai petugas harian lepas di Mapolres Pasuruan.
Pemuda asal Grati Pasuruan bernama Polisi, nasibnya langsung berubah pasca terjaring razia SIM beberapa hari lalu.
Mulai Senin pagi ini, polisi resmi bergabung sebagai tenaga harian lepas di Mapolres Pasuruan.
Di hari pertama bekerja di Mapolres, polisi mengaku semalam tak bisa tidur.
Lantaran untuk pertama kalinya kerja kantoran.
Terlebih, lingkungan kerjanya saat ini mewajibkan dirinya untuk selalu disiplin.
Dan berangkat lebih pagi dibandingkan pekerjaan sebelumnya sebagai buruh bangunan.
Seneng apa atau gimana?
Awalnya dulu kerja apa?
Ini nanti uangnya dibuat apa nanti?
Ya, buat bantu orang tua.
Untuk orang tua.
Karena baru pertama kali kerja, polisi bertugas pada bagian pengurusan surat izin mengemudi.
Dengan dibimbing oleh petugas kepolisian.
Mulai mengarahkan warga pemohon SIM hingga menyiapkan lapangan untuk ujian praktek SIM.
Uniknya, polisi dibimbing langsung oleh anggota polisi yang menjaringnya saat operasi zebra minggu lalu.
Hari pertama yang bersangkutan kerja di sini tentunya sudah kita arahkan untuk membantu kerja daripada anggota.
Saya harapkan Mas Polisi kerja yang baik, kemudian tetap semangat.
Sehingga bisa menambah kegembiraan, keberkahan dari keluarganya.
Sebelumnya, polisi yang masih berusia 22 tahun tersebut menjadi tulang punggung untuk menghidupi ibu dan adiknya yang masih sekolah.
Sementara ayah kandungnya telah meninggal sejak polisi berusia 7 tahun.
Kini, nasibnya pun berubah manis setelah diangkat menjadi pekerja harian lepas di Mapolres Pasuruan.
Irsya Priyongko, Pasuruan.